Arus balik di Terminal Purwodadi ini belum ada peningkatan masih.
Kalau ininya pesannya udah dadakan gitu udah gak kebagian, Pak. Kita paling kayak udah sebelum.
Ya, sekarang ini kita udah pesen lagi ya secara online. Nah, booking tiket dulu, hubungin ke agen-agen.
Terdekat kita itu 420. Sebelumnya Sebelumnya hari biasa itu 230. Dengan adanya kenaikan seperti ini.
Gimana, Mas? Ya kita maklumin sih, Pak, ini kan pas hari raya juga sebenarnya. Terus yang bis yang dari barat itu ke timur.
Itu biasanya kosongan. Arus balik di Terminal Purwodadi ini belum ada peningkatan, masih stabil.
Paling nanti mulai ada peningkatan nanti setelah H plus.
Ke atas. Untuk sementara ini baru.
Berangkat. Kebanyakan naik dari Pool dan di agen-agen di Toro, di Grobogan.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.